Ada juga informasi lain, apalagi kalau bukan informasi dari Presiden Joko Widodo.
Kalau ke mana-mana pasti jadi sorotan ya Prap ya.
Apalagi di sela-sela kegiatan resmi di Palangkaraya Raya Kalimantan Tengah.
Presiden menyempatkan diri berkunjung ke salah satu pusat perbelanjaan.
Jadi Presiden Jokowi ini selalu tahu bagaimana caranya memberikan kejutan.
Bagi masyarakat yang dikunjunginya ya ketika berkunjung ke sebuah daerah.
Kali ini Presiden beserta putra bungsunya Kaesang Pangarep.
Membuat pusat perbelanjaan di ibu kota Kalimantan Tengah itu menjadi riuh.
Karena ujuk-ujuk nih.
Langsung datang, banyak yang foto-foto loh bersama dengan mereka.
Ini dia informasinya.
Pusat perbelanjaan di Jalan Yosudarso, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Selasa malam menjadi sangat ramai karena kehadiran Presiden Joko Widodo.
Dan putranya Kaisang Pangarep.
Pengunjung pusat perbelanjaan berteriak histeris.
Dan berusaha mendekati Presiden Joko Widodo untuk bersalaman serta berfoto.
Pengawal Presiden harus bekerja ekstra.
Agar pengunjung tidak saling dorong untuk berebut berfoto.
Dalam kunjungan ke pusat perbelanjaan ini,
Presiden disertai Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran.
Presiden juga menyempatkan berbelanja buah-buahan.
Dan makanan ringan khas Kalimantan Tengah seperti amplang.
Ia juga masuk ke sebuah rumah makan.
Istirahat dan minum.
amplang pak gubernur
Amplang Pak Gubernur. Ini kan asli di sini.
Saya lihat juga kemasannya bagus, higienis, saya kira.
Sepulangnya dari pusat perbelanjaan, Presiden menyempatkan diri.
Membagikan kaos bertuliskan Jokowi kepada ratusan pengunjung.
Dengan cara melemparnya.
Presiden sendiri ke Palangkaraya untuk menghadiri.
Puncak acara Hari Kesetiakawanan Nasional.